Dugaan pelecehan seksual oleh seorang perawat laki-laki terhadap pasien perempuan terjadi di sebuah rumah sakit di Surabaya dan kemudian menjadi viral.
Perawat diduga melecehkan pasien dengan memegang bagian tubuh tanpa izin dari sang pasien.
Kamu ngaku dulu apa yang kamu perbuat. Iya. Kamu ngaku dulu. Kamu ngaku dulu depan ini.
Ya, tapi enggak suka itu. Memang saya bilang. Yaitu
Yang tadi baru saja Anda saksikan ini ada seorang pasien wanita yang merasa dilecehkan akibat aksi salah satu perawat laki-laki yang memegang bagian tubuh sang pasien tanpa izin.
Dihubungi oleh detik.com, pihak kepolisian melalui Wakapolsek Wiyung AKP Budi Waluyo menyebut kasus ini sedang didalami oleh Polrestabes Surabaya.
Sementara itu hingga kini belum ada konfirmasi dari pihak rumah sakit terkait kasus ini.
Pihak National Hospital akhirnya buka suara terkait video viral yang berisi pengakuan seorang perawatnya yang mencabuli pasien.
Manajemen rumah sakit di Surabaya Barat itu memilih untuk memecat perawat yang diduga melecehkan pasien perempuan.
Satu, manajemen Rumah Sakit Nasional Hospital meminta maaf atas dugaan terjadinya pelanggaran etika profesi.
Oleh oknum perawat terhadap pasien rumah sakit.
Kami menyampaikan penyesalan yang mendalam kepada pasien dan keluarga pasien.
Dua, manajemen National Hospital tidak mentolerir segala bentuk tindakan pelanggaran etika profesi terhadap pasien.
Ya, aksi pelecehan terhadap pasien terjadi di National Hospital Surabaya.
Di mana kepolisian langsung menanggapi dengan memanggil.
kami memanggil korban ke polrestabes surabaya
Polrestabes Surabaya menindaklanjuti kasus yang diduga aksi pelecehan oleh salah satu oknum perawat di National Hospital Surabaya.
Kasus ini terungkap saat korban mengunggah pengakuan salah satu oknum perawat ke media sosial.
Di mana markas kepolisian besar Surabaya langsung memanggil korban dan melakukan penyidikan.
Sejak pukul 2 siang, korban yang didampingi kuasa hukumnya menjalani penyidikan hingga sekitar pukul 4 sore.
Ini sedang dalam proses pemeriksaan saksi korban, kemudian juga kita minta pihak rumah sakit untuk dapat bekerja sama dengan kita.
Menghadirkan apa itu yang diduga sebagai pelaku pelecehan untuk kita mintai keterangan.
Untuk mengetahuinya sudah ada Eka Rima yang saat ini berada di Polrestabes Surabaya.
Rima, bagaimana polisi menanggapi kasus ini? Apakah
Sudah ditetapkan orang yang diduga pelaku pelecehan ini sebagai tersangka?
Ya Budi, selamat petang.
Tadi diinformasikan bahwa sampai sekitar pukul 4 sore korban didampingi kuasa hukumnya sedang menjalani proses penyidikan.
Dan hingga saat ini memang proses penyidikan tersebut kembali berlanjut.
Dan pihak kepolisian masih terus mencari keterangan dari korban sendiri yang pada tanggal 23 Januari lalu menjalani proses.
Operasi di Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya.
Dan pada saat itu korban mengunggah ke media sosialnya terkait aksi yang diduga pelecehan oleh salah satu oknum perawat dari National Hospital tersebut.
Kemudian akhirnya menjadi viral di media sosial.
Dan pihak kepolisian sejak malam tadi langsung menindaklanjuti viralnya media sosial tersebut.
Untuk kemudian langsung mengkonfirmasi kepada pihak rumah sakit.
Seperti yang kita ketahui pada pukul 3 sore tadi, pihak rumah sakit sudah menggelar konferensi pers.
Dan mengakui adanya tindakan tersebut dan oknum perawat dengan inisial JD.
Ini sudah dinonaktifkan dari National Hospital tersebut untuk kemudian pihak rumah sakit akan berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk kasus selanjutnya.
Karena memang dalam situasi ini seperti yang kita ketahui bahwa korban didampingi kuasa hukumnya mendatangi Polrestabes Kota Surabaya.
Artinya kasus ini akan kembali dilanjutkan kerana hukum.
Dan aksi-aksi penyidikan ini pun masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian untuk
Mencari keterangan-keterangan lanjutan terkait hal ini.
Sementara untuk situasi pada saat ini memang proses penyidikan masih terus berlangsung.
Dan baru saja pihak kuasa hukumnya bersama korban baru saja keluar dari Polrestabes Kota Surabaya.
Dan saya akan mencoba mengkonfirmasi langsung apa hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian tadi kepada kuasa hukum dari korban.
Selamat sore, Pak.
Pak, bisa disebutkan mungkin nama lengkapnya sekalian?
Nama saya lengkap Yudi Wibowo Sukinto.
Kuasa hukum dari korban ya Pak ya?
Dari hasil pemeriksaan tadi apa saja yang sudah ditanyakan oleh pihak kepolisian? Ya.
Peristiwa hukumnya bagaimana?
Kan itu orang habis operasi gak sadar.
Diraba-raba oleh pasien, oleh perawat apa.
Pasien yang tidak sadar.
Tadi diraba-raba oleh perawat lagi.
Seharusnya kan perawatnya perempuan.
Akan ada tindakan selanjutnya tidak mungkin membawa ini ke ranah hukum dan sebagainya?
Saya sudah lapor ke polisi, ke Polrestabes ini.
Tindak pidana pencabulan.
Untuk sejauh ini ada langkah, mungkin langkah kekeluargaan dipertemukan.
Tidak terima.
tidak tidak terima
Hukum harus diproses.
Walaupun minta maaf kan perbuatan pidana tidak bisa dihapus.
Jangan lupa itu.
Orang berbuat pidana, pidananya nggak bisa hapus walaupun minta maaf.
Tadi sudah berkoordinasi dengan pihak kepolisian belum? Kapan kira-kira diduga tersangka ini akan segera dipanggil?
Tersangka ini katanya melarikan diri sudah.
Polisi sudah ngejar ini tadi.
Melarikan diri dia.
Ya saya nggak tahu lagi.
Saya kan nggak punya.
Kewenangan untuk itu.
Harapannya pasti ini akan segera dilakukan proses hukum selanjutnya pastinya, Pak.
Terima kasih atas waktunya.
Semoga akan segera ada titik cerah dalam situasi saat ini, Pak Yudi.
Dan Budi, seperti yang kita ketahui bahwa proses hukum akan terus berlanjut dan harapannya memang pihak kepolisian segera melakukan langkah tegas dengan yang diduga tersangka atau oknum perawat ini yang memang diduga sudah melarikan diri dari kota Surabaya.
Sementara saat ini memang sudah dijerat dengan pasal 290 KUHP, yakni melakukan tindak pelecehan.
Kepada seseorang dalam keadaan tidak berdaya.
Rima, bisa Anda flashback lagi atau mungkin Anda jelaskan sebenarnya kronologi pelecehannya ini terjadinya kapan dan seperti apa dan bagaimana korban kemudian menyadari bahwa dirinya telah dilecehkan?
Baik Budi, seperti kita ketahui ketika kita berada di rumah sakit pastinya ketika kita menjalani proses perawatan atau juga operasi dengan kondisi dibius total pasti akan dalam keadaan tidak sadar. Ini yang seharusnya dilanjutkan SOP-nya oleh pihak rumah sakit dengan kode etik-kode etik yang harus ditaati oleh pihak rumah sakit ataupun juga dari pihak perawat itu sendiri pastinya, dan juga dari kesatuan perawat. Mereka harus mentaati kode etik bagaimana rumah sakit sebenarnya harus mencegah hal-hal yang tidak diinginkan seperti yang terjadi kepada korban ini. Karena pada tanggal 23 Januari lalu diduga korban ini menjalani operasi pengangkatan salah satu penyakit di dalam tubuhnya, yakni menjalani operasi, kemudian dalam keadaan bius total itu ketika usai operasi dia dipindahkan ke ruang pemulihan. Saat dipindahkan ke ruang pemulihan itu, perawat yang memindahkan korban yang merupakan seorang perempuan ini adalah perawat laki-laki yang diduga melakukan tindak pelecehan tersebut pada saat korban tidak sadarkan.
Atau dalam keadaan tidak berdaya di ruang pemulihan. Korban memang dalam keadaan di bawah pengaruh obat bius. Namun
Bisa mengenali seperti apa ciri-ciri perawat yang diduga pelaku.
Ini bisa mengenali keseluruhan dan pada saat.
Dikonfirmasi atau dikonfrontasi antara sejumlah perawat atau kepala perawat yang bertugas pada hari itu.
Ciri-ciri yang disebutkan oleh korban ini sesuai seperti saksi yang menyatakan.
Memang ciri-ciri yang disebutkan oleh korban tersebut sama seperti petugas perawat yang pada saat itu mengantar korban.
Ini ke ruang pemulihan, sehingga pada situasi ini bisa dibuktikan oleh korban bahwa memang diduga perawat.
Ini memang melakukan tindak pelecehan terhadap
Terima kasih Eka Rima.
Kita akan terus menantikan bagaimana perkembangan penyelidikan kasus ini dan juga kita berharap tersangka yang atau orang yang kemudian diduga tersangka ini sudah bisa segera ditangkap dan dimintai keterangannya oleh pihak polisi.
Terima kasih sekali lagi Eka Rima yang melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.